Sampaikan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia, pemerintah mengumumkan tambahan 5.560 kasus baru.
Sehingga total kasus positif COVID-19 di Indonesia menjadi 1.334.634 orang.
Pemerintah juga mengumumkan tambahan 6.649 pasien sembuh dan totalnya kini berjumlah 1.142.703 orang.
Sementara itu terdapat penambahan 185 pasien positif yang meninggal dunia.
Jika diakumulasi per Minggu 28 Maret terdapat total 36.166 jiwa yang meninggal dunia akibat COVID-19.